Nona, kenapa hati aku berdetak sangat kencang sekali?
Kalau melihat senyum.
Sampai kapan pun saya tidak akan pernah memberikan restu sama kamu.
Kamu tidak akan pernah menikah dengan Jody, Winona.
Tolong kamu sendiri bisa ya.
Ibu, ini biar saya yang ngurus Nona, Ibu duluan aja supaya nggak ada yang tahu, Ibu ya.
Awas ya, jangan sampai suami saya tahu tentang ini.
Kasih sama gue. Gue sudah menelpon.
Kamu selalu bikin masalah.
Kamu ngapain bantuin Jody di kamar hotel kayak begini?
Lara, maksud aku tuh baik ke sini.
Aku tuh mau nolongin Jody.
Eh, kamu bisa telepon aku kan, Nona?
Kamu bisa telepon aku.
Bukan gitu, Nara.
Masalahnya aku kan juga nggak mau ngerepotin kamu terus dengan urusan aku.
Aku pengen kamu tuh konsentrasi sama katanya aja.
Kamu tahu dari mana ada hubungan antara aku sama Tanya?
Nara, aku juga punya malu.
Aku pengen balas budi.
Ya dari cara kamu ngeliat katanya juga aku tahu lah.
Kalau kamu tuh punya perasaan sama dia.
Makanya sekarang aku pengen kamu jagain katanya.
Kamu konsentrasi aja.
Udah nggak usah ngurusin aku lagi.
Loh, kenapa aku nggak boleh ngurusin kamu, kenapa?
Masalahnya katanya tuh sekarang lagi sedih banget.
Kamu harus jagain dia ya.
Katanya tuh benar-benar butuh cowok yang baik kayak kamu.
Karena dia sekarang tuh lagi ngerasa kalau dia tuh nggak punya keluarga.
Nona, aku nggak ngerti ini sebenarnya ada apa sih?
Ada apa ini?
Gak ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa.
Aku cuma pengen kamu jagain katanya.
Aku bisa urusin diri aku sendiri.
Jadi kamu fokus sama katanya gitu.
Tapi dengan kejadian ini aku nggak mungkin keluar kok dari kantor.
Aku bakal tetap kerja sama kamu.
Karena aku nggak mau.
Aku gak mau Tante Fresa mikir aku tuh cewek murahan.
Biarin aja lah dia mau apain aku nanti.
Itu urusan ntar kan?
Harusnya aku lega.
Karena Nona sudah menjadi dewasa dan nggak perlu aku lagi.
Tapi kenapa hati aku malah sakit ya?
Jadi Nona menjebak Jody di hotel itu supaya mereka bisa nikah.
Adik kamu itu betul-betul iblis.
Ingat ya, Tanya.
Jangan sampai suami saya tahu soal ini.
Tante nggak usah khawatir.
Aku nggak akan omong ke siapa-siapa.
Tante, biar aku periksa Jody dulu ya.
Dan simpan kemarahan Tante untuk besok aja.
Main pukul-pukul aja.
Kamu tuh bener-bener.
Bego ya?
Apa sih hubungannya kamu mabok dan menjebak Nona di hotel itu?
Ntar mama denger.
Justru aku semakin pinter, semakin gak ngerti kamu apa yang aku rencanain.
Udahlah, udah.
Biarkan rencana ini aku yang jalanin.
All fixed and clear.
Aku mau lihat itu.
Aku dan kamu pasti akan menikah, Winona.
Kita akan jadi suami istri yang sangat bahagia.
Dan aku akan membayar sakit hati kamu karena aku sudah menunda pernikahan kita.
Dan karena aku udah nurunin kamu di jalan.
aku akan menjaga kita
aku akan menjaga kita
aku akan menjaga kita
Aku percaya semua ini pasti ada hikmahnya ya Allah.
Aku gak akan protes untuk semua ini.
Aku cuma minta kuatkan hati aku ya Allah.
Agar aku bisa menjalani semua ini dengan sabar.
Ayo masuk Nona, kamu ngapain di luar sendiri?
Lagi berusaha untuk hidup tanpa kamu, tanpa bantuan.
Kamu bisa nggak sih tinggalin aku sendiri aja? Kalau
Aku nggak bisa, Nona.
Kalau kakek sampai tahu kamu kenapa-napa gimana?
Kamu dianggap kayak cucunya sendiri.
Aku tahu, aku tuh tahu awalnya tuh pasti bakal berat banget.
Tapi aku yakin kok aku bisa ngejalanin semua ini.
Ya udah, kalau kamu nggak mau,

Kamu.
Karena kayak sekarang aku jatuh cinta sama
Terserah kamu mau melakukan apa pun, terserah kamu.
Tapi yang jelas malam ini kamu pulang naik mobil aku.
Nar, apa sih, Nar?
Udah.
Loh, Nara, Nara, Nara, Nara.
Dah, situ.
Nona, kenapa hati aku berdetak sangat kencang sekali?
Kalau melihat.